Enggak, Bu, tadi saya nggak sengaja.
Menguping pembicaraan orang.
Kalian jangan ikutan mundur.
Ya walaupun gue udah gak memimpin sebagai ketua OSIS.
Please kalian juga jangan mundur.
Kalian harus terusin perjuangan OSIS di sekolahan ini.
Dan kalian tenang aja.
Gue pasti akan tetap support dan bantu kalian kok.
Buat gue, yang pantas untuk memimpin kita semua.
Sebagai ketua OSIS itu cuma lo.
Gak ada yang lain.
Jadi kalau lo tetap mundur.
Itu keputusan gue.
Maaf Ki, gue juga punya pemikiran sama kayak Farel.
Kalian sudah yakin?
Pilih mundur, ikutin jejaknya Rifki.
Kalau Rifki sama Erik mundur demi nama baik sekolah.
Maka saya juga mundur demi Rifki.
Pelantikan hari ini bukan hanya.
Melantik wakil dan ketua OSIS.
Yang baru, tapi juga seluruh pengurus OSIS sementara.
Akan dilantik sampai masa jabatan berakhir gitu?
Oke, kalau gitu Pak Basuki.
Bapak juga sudah tahu kan?
Kandidat mengenai wakil ketua.
Dan juga seluruh pengurus OSIS yang baru.
Dari Aldino kan, Pak?
Ya, Bu Dia, sudah.
Enggak, Bu, tadi saya nggak sengaja.
Michelle, dengar ya.
Pembicaraan orang lain.
Ini tidak baik.
Adalah perbuatan yang tidak senonoh.
Harusnya dihukum ini.
Harus dihukum ini.
Aduh, Pak, nggak gitu tadi.
Michelle mau masuk gara-gara.
Kenapa pelantikannya belum dimulai?
Berarti kamu mengkhawatirkan
Pak Basuki kok bisa tahu sih, Pak?
Kamu kan pacarnya, toh?
ya udah sempet
Tatap-tatap.
orang yang tidak dikenal
mari kita dukung
mari kita desi
Baru pertama kali, Pak.
Saya dengar dia menguping nih, Pak.
Ya Pak ya.
Dimaafkan aja, Pak.
Sekali lagi kamu melakukan.
Menguping pembicaraan orang lain.
Maka kamu akan saya hukum dengan berat.
Tidak lagi ada.
Gitu kira-kira Pak ya.
Makasih ya, Pak.
Bu, saya permisi sebentar.
Oke, kalau gitu.
Rekan-rekan guru sekalian.
Semua sudah clear ya?
Jadi jelas kan?
Karena memang acaranya sudah.
Sudah jelas ya.
Semua sudah terperinci.
Maka mungkin kita akan tutup.
Acara rapat kita ini.
Karena mungkin juga.
Anak-anak mungkin masih ada kesibukan ya kan.
Rapat kita tutup sampai di sini.
Setelah ini siap-siap.
Untuk serah terima jabatan.
Kepada ketua OSIS.
Wakil dan pengurus yang baru.
Malu banget kan?
Ketahuan nguping depan guru sama teman-temannya Rifki.
Abis khawatirin pacarnya.
Bisa diem gak sih botol kecap?
Baru aja tadi tuh ke gap.
Lo bisa gak sih jauhin gue?
Biar gue gak kena penyakit darah tinggi, tau gak?
Dan untuk sejuta kalinya gue mohon sama lo.
Pergi dari hadapan gue.
Dan untuk sejuta kalinya juga.
Gue gak akan pernah bisa pergi dari lo.
Gue akan selalu ada buat lo.
Yuk, kita ke aula bareng ya.
Lepas gak?
Lo mau lihat Aldino tampil kan?
Kasian tuh anak.
Udah kelamaan jadi fosil.
Jadi belum pernah show off.
Ngomong lepasin gak?
Gak, gue gak mau dipegang, kenapa sih?
Udah, biar lu gak berontak.
Nggak bisa dilepas.
Nyebelin banget sih botol kecap.
Gak tau, tadi habis dari toilet sama gue.
Balik lagi.
Udah gak sabar gue.
Nanti kita maju ke atas panggung kan?
Lo pada rapiin baju biar keren di depan.
Dong, udah rapi nih baju gue.
Makin berjaya nih.
Kan gue lakuin semua ini buat dia.
Jadi dia harus lihat.
Semua proses jatuhnya Rifki hari ini.
Jadi fakta, bukan sekedar hoax.
Maupun wakil ketua OSIS yang baru.
Akan segera kita mulai.
Langsung saja, Pak. Makanya ambil posisi.
Masing-masing aja ya. Ya Pak ya.
Semua ke tempat. Adik-adik juga.
Apa anak-anak masuk semua?
Si Rara ke mana?
Kok dia gak kelihatan?
Aku ke toilet dulu ya.
Rasanya capek banget.
Berasa ada batu kali.
Ini ban gue.
Ternyata lo ada di sini.
Gue prihatin sama lo.
Gue gak salah denger.
Denger? Hah? Gue temenin.
Di sini ya.
gue gak salah denger
gue temenin lo disini ya
gue temenin lo disini ya
gue temenin lo disini ya